Presiden Joko Widodo punya cara tersendiri dalam memeriahkan perayaan Hari Anak Nasional 2017 yang berlangsung di Pekanbaru Riau.
Supaya lebih meriah, Presiden Jokowi menunjukkan kebolehannya bermain sulap di hadapan ribuan anak-anak.
Sambil memegang tongkat dan pot kecil, Presiden Joko Widodo yang didampingi Ibu Negara Iriana Joko Widodo mengajak para penonton untuk melihat apa yang ada di dalam pot tersebut.
Setelah itu, Presiden Jokowi mengajak anak-anak berhitung bersama-sama.
Setelah tongkat dicabut, terlihat pot yang tadinya kosong itu kini berisi bunga.
Anak-anak pun bersorak melihat kesuksesan sulap ala Jokowi.
Atraksi sulap Jokowi tersebut diunggah oleh Kepala Badan Ekonomi Kreatif Triawan Munaf di Instagram.
Dalam waktu 2 jam setelah diunggah, video tersebut dilihat.
Lebih dari 3.600 kali dan mengundang puluhan komentar.